Enggak, papi gak mau.
Kamu kan tahu sendiri kalau papi ini sibuk.
Papi gak ada waktu lah ngadepin ibu-ibu yang pernah ngatain anak papi sendiri.
Reva janji ini gak bakalan lama.
Gak akan mengganggu waktu papi juga.
Ya masa orang mau minta maaf kita tolak, Pi?
Kenapa sih
Roger.
Kalau gue hadapin dia, gue gak akan mungkin sanggup ngelawan dia.
Mendingan gue kasih tahu ke Tristan.
Halo Tristan. Gawat, gue lagi dikejar sama Roger.
Di pinggiran tol ya. Bawa anak-anak ya, biar kita.
gue gak akan lepasin lo sekarang
Salah. Sebagian ikut gua. Bal, ikut gua. Kalian berdua ikut gua. Turun lo! Lex, lo emang kurang ajar banget. Ke mana lo semalam?
Tapi ada yang bikin gue lebih happy lagi.
Sekedar gue balikan sama dia.
Emangnya ada apa yang bikin lebih happy dari baikan sama pacar?
Bukan pacar, Yan.
Ya apalah terserah lo lah.
Dan alhamdulillah banget.
Nyokap gue tuh mau ketemu sama papanya Reva.
Dia mau minta maaf dan sekaligus silaturahmi.
Selamat ya, Boy.
Semoga semuanya lancar.
Eh, tapi lu berdua harus doain gue dong.
Biar nyokap gua sama nyokap bebek melmel itu akur.
Kayaknya itu mesti nunggu gerhana matahari total kayak kemarin.
Lama dong.
Gak lama kali.
Tahun.
Setahun lamanya.
Tapi Reva mau nanya boleh?
Kalau seandainya mamanya Boy mau ketemu sama papi, mau ngobrol, gimana?
Papi mau kan?
Oh enggak, Papi nggak mau.
Buat apa juga ketemu sama dia?
Pi juga mau ngejelasin semuanya sama Papi.
Reva mohon sama papi, tolong papi kasih kesempatan kali ini aja buat mamanya Boy.
Enggak, papi gak mau.
Kamu kan tahu sendiri kalau papi ini sibuk.
Papi nggak ada waktu lah ngadepin ibu-ibu yang pernah ngatain anak papi sendiri.
Please banget, Reva mohon deh sama papi.
Gak akan mengganggu waktu papi juga.
Ya masa orang mau minta maaf kita tolak, Pi?
Oke, Papi akan ketemu sama dia.
Tapi cuma sebentar.
Dan hanya ketemu aja.
Tapi jujur aja, Papi juga penasaran banget.
Dia mau minta maafnya kayak gimana gitu.
Ya, nanti juga pasti kan papi denger sendiri.
Oh ya, by the way, papi mau ketemuannya di mana?
Papi harus cek dulu schedule di kantor.
Nanti kalau udah tahu papi kabari kamu.
Nanti dikasih tahu di mana dan jam berapanya ya.
Nanti papi ngobrolnya jangan ada Mama Adriana ya.
Gak usah diajak dulu kali ini. Oke, Pi?
Oke, nanti papi atur.
Oke, makasih ya, Pi ya.
Mas emangnya mau ketemu siapa?
Itu telepon dari Reva kan, Mas?
Iya, Reva yang tadi telepon.
Dia bilang mamanya Boy mau ketemu sama Mas.
Ngapain ketemu sama orang itu, Mas?
Itu kan gak penting banget.
Ya, memang harus ketemu.
Karena Mas akan bikin malu dia.
Sehingga dia sakit hati.
Dan dia akan melarang Boy untuk ketemu dengan Reva selama-lamanya.
Cerdas kan ide Mas?
Bagus juga nih aki-aki idenya.
Udah mulai licik nih kayak gue.
Wah, bagus nih kalau dia jadi murid gue.
Tante Marisa pasti kaget dong begitu lihat Mas B.
Kok papinya Reva sama dengan seperti yang dilihat kayak papinya Adriana ya?
Ntar Tante Marisa jadi tahu kalau gue itu sebenarnya istrinya Mas B.
Terus Tante Marisa akan bilang ke Mas B.
Dan ke Reva kalau gue ini adalah mantannya Boy.
Tapi setelah aku pikir-pikir ya, Mas.
Karena Mas tau kan kalau mamanya Boy itu pintar banget.